Anda masih di CNN Indonesia Tech News.
Indonesia terletak di jalur Ring of Fire atau cincin api Pasifik.
Merupakan kawasan yang rawan mengalami gempa bumi.
Sayangnya kebanyakan rumah yang ada di Indonesia belum tahan terhadap guncangan gempa.
Padahal sudah ada teknologi rumah tahan gempa yang dapat menahan guncangan gempa.
Berkekuatan hingga 8 magnitudo.
Teknologi rumah tahan gempa yang dikembangkan oleh
Puslitbang Perumahan dan Pemukiman Kementerian PU.
Merupakan modul-modul untuk membentuk struktur bangunan.
Seperti kolom dan balok.
Karena konstruksi bangunan adalah penyebab kerusakan rumah akibat gempa.
Dan modul-modul ini bisa menjadi solusi untuk mereduksi kerusakan akibat gempa.
Sayangnya, penggunaan modul dengan standar nasional Indonesia.
Dan memiliki kemampuan menahan gempa hingga kekuatan magnitudo 8 ini.
Masih sedikit sekali digunakan.
Padahal teknologinya sudah diluncurkan.
Sejak akhir tahun 2000.
Agen yang membuat dan memasarkan bahan rumah tahan gempa ini.
Atau disebut aplikator.
Ada sekitar 100 aplikator di seluruh Indonesia.
Sementara itu, masyarakat juga bisa mengakses pengetahuan.
Mengenai rumah tahan gempa ini di situs Puskim.
Atau Puslitbang Perumahan dan Pemukiman.
Namun sayangnya, kepedulian dan pemahaman masyarakat.
Mengenai rumah tahan gempa masih sangat minim.
Saya melihat sebenarnya hampir 70.
Persen ya dampak yang disebabkan oleh kerusakan yang disebabkan itu.
Oleh gempa bumi sebetulnya.
Jadi bangunan tahan gempa itu saya kira sudah hukumnya wajib.
Di Indonesia diterapkan gitu ya.
Dan ironisnya masyarakat masih banyak tidak paham.
Dengan bangunan tahan gempa tersebut.
Bahkan juga gempa dialami oleh masyarakat.
Kadang-kadang kita juga care dengan rumahnya sendiri.

disebut dengan puskim
Contoh rumah tahan gempa yang menggunakan modul

Rumah Instan Sederhana Sehat.
Kisaran harga pembangunan rumah ini di antara 1,8 hingga 2 juta per meter persegi.
Dengan teknologi pracetak, modul rumah bisa dibongkar pasang dengan cepat.
Selain itu, sebagai elemen utama yang membuat rumah tahan gempa,
Teknologi ini memungkinkan bangunan memiliki kekuatan yang sama.
Di setiap sambungan.
Wilam Nasution, Bandung.